Kepala Polri Listio Sigit Prabowo melakukan inspeksi ke Stadion Utama GBK pada Selasa 20 Desember.
Dalam inspeksi ini Sigit didampingi oleh Menteri Pemuda dan Olahraga.
Serta Direktur Utama GBK untuk memeriksa kelayakan stadion yang akan digunakan.
Dalam pertandingan Piala AFF sesuai dengan arahan Presiden.
Timnas Indonesia akan bertanding di Stadion GBK dalam Piala AFF pada 23 dan 29 Desember mendatang.
Untuk itu Kepala Polri Listio Sigit Prabowo bersama dengan Menpora dan Direktur GBK.
Mengadakan inspeksi serta pengecekan stadion semaksimal mungkin.
Untuk memastikan kelancaran dan keamanan pertandingan sepak bola tersebut.
Sigit mengungkapkan hal itu dilakukan sesuai dengan arahan Presiden.
Polri pun berencana mengerahkan sekitar 1.400 personel untuk melakukan penjagaan.
Dan kemarin kita telah mengeluarkan.
Kegiatan Piala AFF ini bisa dihadiri oleh penonton.
Untuk saat ini kita berikan maksimal.
Persen dari kapasitas penonton.
Tentunya tadi kami juga sudah menyampaikan kepada direktur ada beberapa hal yang mungkin.
Perlu ditambahkan sehingga kemudian standar.
Yang diharapkan tentunya betul-betul bisa lebih maksimal.